Saya harap sih ini bisa bukan hanya jadi.
Friendly match aja ya, tapi juga.
Jadi pembelajaran juga dari segi taktik.
Psikologi, dari juga.
Ini bisa jadi permainan yang.
Bermanfaat juga untuk timnas Indonesia.
Merupakan kesempatan yang bagus ya, karena kan.
Kita bertemu dengan peringkat.
Satu dunia, terus kemarin juga dia juara.
Piala Dunia juga kan. Banyak.
Juga pemain-pemain bintang yang mungkin.
Ilmunya sama pemain-pemain muda kita, terutama.
Yang nanti persiapan mungkin.
Semoga juga harga tiketnya.
Pas war tiketnya nggak sesusah sama war tiket.
Ideal paling sekitaran.
Dari 50.000 ke atas lah.
Itu udah ideal.
300 sampai 500 ribu oke.
Juara Piala Dunia.
Siapa yang paling ditunggu, Mas?
Ya pasti the one and only lah.
Tapi nggak tahu ya bisa datang atau tidak ya.
Tapi kalau tim Argentina.

nah mengapa misalnya
ketika dia bencanya
dan terus xx kan